Sedangkan di fakta persidangan, dia tidak ada niat untuk melukai, yaitu Novel Baswedan.
Dikarenakan tadi alasannya karena dia lupa dengan institusi, menjelekan institusi, gitu loh.
Kemudian ketika dia lakukan perbuatan hanya untuk memberikan pelajaran, dia siramkanlah ke badannya, ternyata mengenai mata.
Maka kemudian pasal yang tepat adalah di pasal 353, perencanaan penganiayaan yang menyebabkan luka berat.
Keputusan sidang tuntutan penyerangan penyidik KPK Novel Baswedan masih menyisakan kritikan tajam.
Dalam sidang di PN Jakarta Utara, Kamis petang, dua terdakwa, Roni Bugis dan Rahmat Kadir,
Yang mengikuti sidang melalui telekonferensi hanya dituntut 1 tahun penjara.
Padahal jaksa menganggap Rahmat Kadir terbukti menganiaya dengan perencanaan.
Penyerangan yang mengakibatkan cacat permanen pada korban ini juga dinilai mencoreng nama baik Polri.
Karena terdakwa merupakan anggota polisi aktif.
Lewat Twitter pribadinya, korban Novel Baswedan pun menyatakan kekecewaannya.
Sambil menyebut akun Twitter Presiden Joko Widodo, Novel bahkan mencuitkan selamat atas prestasi aparat penegak hukum.
Yang menuntut penyerangnya lebih rendah daripada tuntutan bagi penghina presiden.
Kecaman atas rendahnya tuntutan juga disuarakan warganet dan lembaga pemerhati hukum dan hak asasi manusia.
Dalam wawancara dengan cnnindonesia.com, Direktur Amnesty International Indonesia Usman Hamid.
Bahkan menilai tuntutan ringan dua pelaku penyiraman air keras ke penyidik KPK Novel Baswedan menciderai rasa keadilan.
Tak mau ketinggalan, sejumlah warganet juga mencuitkan kekecewaannya.
Sebagian bahkan menyamakan tuntutan ibarat dagelan atau guyonan dalam penegakan hukum di Indonesia.
Sebagian bahkan menilai tuntutan yang hanya setahun tidak sebanding dengan.
Lamanya penanganan kasus yang mencapai 3 tahun.
Lewat Twitter pula kritik disampaikan anggota Komisi 3 DPR RI Habibur Rahman.
Membandingkannya dengan kasus sejenis, Habibur Rahman bahkan berjanji akan mempersoalkan ringannya tuntutan di kasus Novel ini.
Jika mengikuti rapat kerja dengan Jaksa Agung.
Alan Maulana, CNN Indonesia.